Tinggi di Sulawesi Selatan berada di Kota Makassar, yakni 132 kasus positif, disusul Kabupaten Luwu Timur dan Kabupaten Bulukumba, yakni masing-masing 24 kasus dan 20 kasus positif. Tim gugus tugas COVID Sulawesi Selatan menyatakan,
Naiknya temuan kasus positif ini adalah hasil dari pendekatan agresif.
Yang dilakukan tim gugus tugas COVID di berbagai daerah kabupaten kota di Sulawesi Selatan.
Meski gugus tugas menganggap capaian ini bukanlah perlombaan,
Namun angka ini menunjukkan penanganan kasus COVID di Sulawesi Selatan yang terus berjalan.
Dan salah satu yang kita bisa lakukan adalah kita melakukan testing agresif.
Adalah sebuah upaya kita untuk mengontrol, untuk memisahkan yang positif dan yang negatif.
Kita mengisolasi yang positif, kita karantina yang negatif.
Penambahan kasus di Sulawesi Selatan disebabkan banyaknya temuan kasus di sejumlah daerah.
Seperti Lapas Wanita Bolangi di Kabupaten Goa dan temuan baru.
Banyaknya tenaga kesehatan yang terpapar virus corona di Kabupaten Bulukumba.
Menurut data Kementerian Kesehatan hingga Jumat 19 Juni,
Kasus positif COVID-19 di Sulawesi Selatan mencapai 3.573 kasus. Ahmad Samsudin, Makassar, Sulawesi Selatan.